Hampir seluruh event dan kompetisi olahraga dunia terpaksa harus ditunda atau dibatalkan.
Akibat adanya pandemi COVID-19.
Tapi kekecewaan para penggemar olahraga di dunia bisa sedikit terobati.
Karena beberapa cabang seperti Formula One, MotoGP hingga basket NBA.
Tetap menggelar kompetisinya secara virtual.
Kompetisi olahraga di dunia maya yang diikuti oleh sejumlah nama besar dari dunia nyata. Pembalap Formula 1 aktif dan nonaktif seperti Lando Norris, Nicholas Latifi, Nico Hülkenberg, Esteban Gutierrez, dan Johnny Herbert adalah sebagian dari nama-nama yang ikut dalam seri perdana Formula 1 Virtual Grand Prix di sirkuit Sakhir, Bahrain. Batalnya sejumlah seri balap Formula 1 imbas wabah virus corona membuat kekosongan ini digunakan untuk menggelar balap virtual dengan video game.
Yang dikembangkan oleh Codemaster.
Meski hanya sebagai selingan, balap virtual yang dapat disaksikan langsung di sejumlah platform media ini.
Ternyata cukup menarik perhatian para penggemar balap jet darat.
Pada balapan virtual seri 2 yang digelar 5 April lalu di sirkuit Albert Park, Melbourne, Australia,
Tercatat 77 ribu orang menonton di kanal streaming Twitch.
Sementara 190 ribu orang lainnya menonton lewat kanal resmi Formula 1 di YouTube.
Memang mengobati kekangenan saya sendiri.
Dengan nonton F1 gitu. Tapi memang ini tidak bisa menggantikan gitu.
Keseruannya memang berbeda kalau memang kita nonton Formula One yang beneran.
Ya pasti seru banget kita bisa melihat tabrakan dengan seru.
Dan kita bisa melihat drama-drama di luar tracknya, di off tracknya.
Nah, tapi ya dibilang mengobati sih mengobati, tapi kalau dibilang menggantikan virtual race ini.
Ya, sangat beda walaupun kita tahu pembalap-pembalapnya juga beberapa pembalap F1 beneran yang main.
Serupa dengan Formula 1, Dorna sebagai penyelenggara MotoGP.
Menggelar balapan virtual.
Balap virtual perdana berlangsung di sirkuit Mugello, Italia.
Sementara sirkuit Red Bull Ring, Austria menjadi tuan rumah balap MotoGP virtual jilid 2 12 April lalu.
Layaknya balap sungguhan, persaingan seru antara pembalap dunia.
Juga terjadi dalam balapan virtual ini.
Kompetisi basket NBA dan kompetisi sepak bola Serie A Italia juga tak mau kalah.
Kompetisi karena pandemi COVID-19 membuat NBA menggelar kompetisi virtual di NBA 2K Players Tournament.
Turnamen yang dimainkan di konsol Xbox One ini diikuti oleh pemain-pemain NBA.
Sementara di Serie A Italia, dua klub asal kota Milan, AC Milan dan Inter Milan.
Dalam pertandingan yang berakhir imbang 2-2 itu, kubu Rossoneri diwakili oleh pemainnya Rafael.

Azzurri dimainkan oleh striker mereka Sebastiano Esposito.
Formula 1, MotoGP, basket NBA, dan sepak bola Serie A Italia adalah olahraga yang memiliki jutaan penggemar di seluruh dunia.
Di tengah imbauan untuk tetap berada di dalam rumah sebagai usaha pencegahan penyebaran virus corona.
Menggelar kompetisi virtual tentu adalah cara terbaik.
Minimal untuk sekedar mengobati kerinduan akan atmosfer pertandingan. La pick up pasa por los ojos y no se penaliza.
Erlangga Wisnuaji, Riki Maulana, Jakarta.